Akan lakuin itu. Gue capek dihina.
Ya Allah, Bang. Dengar baik-baik, Bang.
Allah itu tidak akan memberikan cobaan melebihi kemampuan umatnya.
Kalau memang kita sudah mampu dan siap, pasti akan diberikan kekayaan, Bang.
Diam! Bisa diam gak sih lu?
Gue nggak dengerin ceramah lu, ngerti nggak? Minggir.
Kita bawa ke makaman sebelum sore.
Ayo Pak, Bapak rapiin aja dulu.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la.

Banget nih.
Astagfirullahaladzim, Pak Ustadz, itu ada kuda Pak Ustadz.
Iya Pak, tenang Pak.
Saya tahu, Pak. Kayaknya ada yang mengganggu kita, Pak.
La haula quwata illa billahil azim. La.
Astagfirullahaladzim. Ah, bangun.
Pak Ustadz. Itu kenapa?
Tadi di liang lahat ada yang narik kaki saya, Pak Ustadz.
Iya bener, Pak Ustadz, kayak ada setan, Pak Ustadz.
Ya udah, kita ke sana aja. Ayo.
Takut Pak Ustadz. Pak Ustadz duluan.
Astagfirullahaladzim.
Ya udah, ayo Pak, warga, yuk.
Allah, taruh sini aja kerandanya.
Astagfirullahaladzim, Pak Ustaz.
Minasyaitonir.
Hilang.
Astagfirullah.
Nabi Muhammad.
Ya udah Pak, sekarang diangkat Pak.
Bukannya saya membuka aib almarhum.
Sebenarnya apa yang terjadi pada almarhum?
Mungkin bisa Ibu menceritakan.
Sedikit tentang almarhum, Bu.
Sepertinya Allah murka.
Atas semua apa yang dilakukan seumur hidupnya.
Dia harus membayar semuanya, Pak Ustadz.
Sekali lagi, Bu Lestari.
Sebenarnya saya tidak pantas bercerita seperti ini.
Nggak ada niat saya untuk membuka aibnya almarhum.
Ibu bisa menceritakan kejadiannya?
Apa yang diperbuat almarhum, Bu?
Mungkin saya bisa membantunya dengan izin Allah, Bu.
Sebenarnya suami saya.
Kamu.
Eh, Bu Lestari, beli tempe.
Kalau makan gituan doang, mana ada tenaganya.
Udah mana narik angkot nggak ada penumpangnya.
Nggak apa-apa, Bu. Yang penting cukup buat sekeluarga.
Makasih ya, Bu.
Kami udah biasa kok makan tempe.
Anaknya yang dulu, yang 2 tahun meninggal.
Bisa jadi, Cek, kekurangan gizi itu mah pasti.
Boleh hina keluarga saya.
Jangan ungkit kematian anak saya.
Aku ingatkan ya, awas kamu.
Kamu nggak boleh ikut campur urusan keluarga saya.
Mulai sekarang, kamu jangan belanja lagi ke tempat tukang sayur itu.
Capek gue dihina.
Lagian mau belanja di mana lagi selain di dia, Bang?
Di sebelahnya kan banyak.
Ngapain lu belanja tempat nyinyir itu?
Gue capek dihina terus.
Ngerti nggak lu?
Omongan orang nggak usah didengar.
Lagian kan kita emang begini adanya.
Lu denger gak sih?
Sabar itu ada batasnya.
Emang kalau kita susah minta makan sama mereka?
Makanya gue apes terus.
Ini tuh cobaan dari Allah.
Kita susah seperti ini karena diuji terus, gitu.
Asal lo tahu ya.
Gua akan berusaha menjadi kaya.
Apa pun caranya, gue akan lakuin itu.
Ya Allah, Bang.
Dengar baik-baik, Wang.
Allah itu tidak akan memberikan cobaan.
Melebihi kemampuan umatnya.
Kalau memang kita sudah mampu dan siap.
Pasti akan diberikan kekayaan, Bang.
Bisa diam gak sih lu?
Oh, gue gak dengerin ceramah lu.
Seharian gue narik angkot.
Satu pun nggak ada penumpang.
Kalau gini terus,
Kacau nih jadinya.
Ngagetin lu ya.
Gue seharian nih narik angkot.
Satu pun nggak ada penumpang.
Lu pengen cepet kaya kayak gua?
Siapa yang mau miskin?
Lu pengen cepet banyak duit juga kayak gua?
Hah?
nanti malem gue kembali
nanti malem gue kembali
Nanti biar gue kasih tahu cara lu dapetin duit banyak.
Khusus di ruangan rumahmu.
Isi kotak ini.
Tuyul ini harus diberi susu.